Ampun, gue tuh kenapa sih?
Kan tadi gue nawarin untuk nganter Felis pulang.
Terus ngapain gue nyetir arah ke rumah Michi?
Lo harus konsentrasi.
Gue gak bisa kayak begini terus.
Semakin berantakan semuanya.
Nama siapa itu, Mas?
Oh, nama kucing ya?
Nama kucing peliharaan Mas.
Tadi saya lihat ada kucing berkeliaran di sini.
Tante dengar ya.
Saya nggak punya masalah apa-apa sama tante.
Cuma kalau tante ikut campur masalah saya.
Saya nggak bakal diam.
Untung gak ketahuan.
Si Ricky tuh kalau marah ya bikin aku ngeri.
Galak banget sih.
Mama berhasil kan nutupin rahasia?
Libatin mama terus.
Bisa-bisa mama jadi terseret.
Ke masalah ini.
Mama beneran gak apa-apa?
Gak apa-apa, Randy.
Buktinya Ricky aja udah pergi kan dari sini.
Terus diancam juga sama Ricky tadi.
Ya udah tenang aja.
Dia udah pergi ini dari sini.
Ren, udah tenang aja kamu.
Lo yakin mau turun di sini?
Soalnya kalau muter lagi kan jauh.
Jadi saya turun di sini aja.
Saya tinggal jalan sebentar.
Terus sampai kok.
Kalau begitu sekali lagi sorry ya.
Tadi gara-gara gue agak meleng jadi salah jalan.
Sekarang lo harus jalan juga lumayan jauh.
Bapak lagi galau.
Sotoy banget sih lo.
Siapa juga yang galau?
Kalau gitu saya permisi ya.
Ya ampun, gue tuh kenapa sih?
Kan tadi gue nawarin untuk nganter Felis pulang.
Terus ngapain gue nyetir arah ke rumah Michi?
Gue gak bisa kayak begini terus.
Makin berantakan semuanya.
Baru juga semalam Angga ngelamar aku.
Tapi udah secepat itu dia sama perempuan lain.
Tapi ini sebenarnya salah aku juga sih.
Aduh, Michi, kenapa sih kamu tuh gak bisa ngomongnya sebenarnya ke Angga?
Ya, aku udah agak baikan kok, Tante.
Ada apa, Tante?
By the way, mama kamu sudah pulang dari Malang belum?
Karena tante telepon masih belum aktif.
Michelle suaranya masih lemas sekali.
Oh, pasti dia masih sedih.
Kamu sibuk gak hari ini?
Kita bisa ketemuan gak siang ini?
Setelah Rena pulang sekolah.
Ya boleh sih Tante, aku kebetulan juga belum ada praktek.
Mau ketemu di mana, Tante?
Di rumah tante aja. Kita makan siang round jam 1 gitu. Pas persis habis Rena sekolah ya.
Kalau saran kami sih lebih baik dipindah sekalian aja, Pak.
Iya Pak, betul. Soalnya ini udah masuk musim hujan.
Percuma, Pak, dibetulkan, pasti akan rusak lagi, Pak.
Jangan, jangan dipindahkan.
Ini semua dibersihkan saja, dibuat seperti sedia kala dan dirapikan lagi. Ya.
Iya deh Pak, kalau emang maunya seperti itu, kami siap kerjakan.
Ini kan mobil Mas Al. Mas Al ada di sini.
Mobilnya Mas Al kok bisa ada di sini?
Oh iya. Al ziarah juga emangnya?
Gak tahu sih, Pak. Dia nggak bilang sama aku ya.
Ya mungkin Al lagi mau ziarah juga ke makam papanya atau adeknya. Kan di sini juga kan?
Iya juga sih.
Kayaknya gue harus lebih hati-hati nih. Apalagi sama tante itu. Kayaknya dia ngasih info soal gue ke Aldebaran sih.
Bentar lagi gue ketemu sama si Elsa.
Sebentar lagi jam 1, Sa.
Dandan yang cantik ya.
Harus gimana sekarang?
Nino ngajak lunch di tempat yang sama lagi.
Tarik nafas. Buang.
Rick, gimana kalau ketemunya sore aja? Gue ada urusan lain sama suami gue.
Alasan aja.